Data kita itu menunjukkan di periode 23 Januari 2020 sampai 28 Juli 2020.
Itu ada 1.808 hoax ya.
Dan 3.884 itu sudah kita take down, ada yang kita tindak lanjuti
Dan khusus untuk vaksin ada 270 temuan isu hoax ya.
Dan kita semua men-take down.
Dari sebarannya itu bisa mencapai 1.897, semua kita take down.
Karena kenapa kita take down?
Karena kita menilai ini akan menghambat penanganan pandemi COVID-19.
Apalagi terkait dengan vaksin, ini akan membuat orang enggan divaksin.